Salah satu pabrik sepatu Puma PT Horming Indonesia di Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten melakukan pemutusan hubungan kerja terhadap 600 karyawannya per 7 Juni 2019.
Disnaker Kabupaten Tangerang menyatakan perlambatan ekonomi global dan lesunya pasar Eropa membuat order PT Horming Indonesia terus menurun.
Mereka terpaksa melakukan efisiensi termasuk mengurangi karyawan agar tetap bisa bertahan.
Demand mereka menurun per Mei 2023 ini sekitar 50%. Sehingga mereka memutuskan untuk melakukan efisiensi dan dengan melakukan PHK pada karyawan yang memiliki masa kerja 2 tahun, maksimal 2 tahun. Menteri Perindustrian Agus Gumiwang menjelaskan ekspansi manufaktur Indonesia dipengaruhi oleh faktor eksternal seperti inflasi dan resesi global, kebijakan kenaikan suku bunga The Fed, serta perang Rusia-Ukraina yang mengganggu rantai pasok industri.
Ia menambahkan indeks kepercayaan industri atau IKI yang biasanya dipakai untuk membaca derajat optimisme industri manufaktur terhadap kondisi perekonomian periode Januari hingga Mei 2023 cenderung melambat.
Pada Mei 2023 sebesar 50,90 poin atau turun 0,48 poin dibanding April 2023 yang mencapai 51,38 poin.
Selain itu, pelemahan konsumsi dan daya beli masyarakat turut menyumbang tekanan pada serapan hasil produksi manufaktur nasional.
Domestik juga ada.
Ya. Yang perlu kita perhatikan misalnya berapa besar belanja domestik.
Kemampuan belanja dari masyarakat.
Seberapa besar kita bisa memanfaatkan momen-momen hari raya atau faktor-faktor musiman.
Menurut Ketua Dewan Pembina Himpunan Pengusaha Muda Indonesia Ajib Hamdani, bukan hanya tren iki yang menurun,
Tren Purchasing Manager Index atau PMI Manufaktur Indonesia juga turun.
Tren PMI periode Mei 2023 berada di level 50,3 atau lebih rendah dibanding April 2023 pada level 50.
Adanya tren penurunan PMI harus dicermati dengan memperhatikan daya beli masyarakat yang mulai menurun karena insentif dan keringanan dari pemerintah kepada dunia usaha mulai dihentikan tahun ini.
Dan yang kedua adalah dari sisi produksi, karena dalam konteks produksi Indonesia masih mengalami inefisiensi mulai dari SDM-nya dan juga termasuk regulasi-regulasi yang kurang mendukung.
Sehingga diperlukan orientasi program jangka panjang sehingga mengenai SDM kita bisa.
Naik. Nah.
Sementara itu, pengamat ketenagakerjaan dari Universitas Gadjah Mada Tajudin menyebut penurunan PMI dan IKI manufaktur Indonesia dapat meningkatkan terjadinya PHK dan menambah jumlah pengangguran di Indonesia.
Penghasilan menengah ke bawah, daya beli menurun, itu kan otomatis akan menambah pemasaran juga kan.
Pemasaran ya otomatis itu akan berpengaruh kepada PMI dan PMI akan berpengaruh kepada ya daya serap tenaga kerja.
Kita bisa susah mencari kerja dan penurunan.
Tajudin mengungkapkan ancaman resesi akibat krisis global nantinya tidak hanya berdampak terjadinya PHK karyawan serta penurunan IKI dan PMI manufaktur Indonesia.
Tetapi juga berimbas pada sektor jasa dan transportasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.